Kejaksaan Agung resmi memanggil Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Terkait perkara dugaan korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah Selasa 18 Juli.
Seperti diketahui, Kejagung tengah melakukan penyelidikan.
Atas perkara dugaan korupsi izin ekspor minyak sawit mentah CPO.
dan turunannya periode dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Terkait penyidikan itu, 15 Juni 2023,
Kejagung telah menetapkan tiga korporasi bisnis sawit.
Yakni Wilmar, Musimas, dan Permata Hijau.
Sebagai tersangka dengan dugaan merugikan negara sebesar Rp6,47 triliun.
Masih pada bulan Juni, Mahkamah Agung sudah menetapkan putusan.
Tetap atas putusan pengadilan aksi dari ketiga korporasi tersebut.
Terkait kasus korupsi dan menetapkan 5 tersangka.
Salah satunya adalah pejabat eselon 1 Kemenag, Indra Sari Wisnuwardana.
Kasus ini berawal dari tahun 2012.
Lalu sebagai efek kisruh minyak goreng di dalam negeri.
Pada 2022, terjadi lonjakan hingga kelangkaan minyak goreng.
Di saat bersamaan, pemerintah memberlakukan berbagai kebijakan.
Untuk mengatasi kisruh tersebut.
Salah satunya, perusahaan wajib melakukan pemenuhan domestik.
Atau Domestic Market Obligation DMO bagi eksportir minyak sawit.
Menurut Kejagung, penetapan status tersangka tidak lepas dari kebijakan Kemendag.
Menetapkan DMO dan DPO atau Domestic Price Obligation.
Bagi perusahaan yang ingin melaksanakan ekspor.

Namun dalam pelaksanaannya, perusahaan eksportir tidak memenuhi DPO.
Tapi tetap mendapatkan persetujuan ekspor dari pemerintah.